Kepanikan penumpang bus PO Mandala saat keluar dari bus yang berhenti di perlintasan kereta Sumpiuh Banyumas.
Terekam kamera pada Selasa malam.
Peristiwa ini terjadi akibat sopir bus nekat menerobos pintu perlintasan.
Beruntung bagi sang sopir, ulahnya ini tak menimbulkan korban jiwa.
Dia berhasil memundurkan bus dari atas rel hanya beberapa saat sebelum kereta api melintas.
Ulah nekat menerobos pintu perlintasan kereta api juga sempat terjadi di perlintasan kereta api Kiara Condong, Bandung pada awal Desember lalu.
Bukannya patuh, para pelanggar aturan ini justru menyerang relawan komunitas Edan Sepur yang sedang bertugas.
Tiga orang pelaku pengeroyokan ditangkap polisi.
Peran memberi edukasi taat aturan di perlintasan kereta api sudah dilakoni komunitas Edan Sepur sejak
2014. Setiap Jumat, para
Relawan ini melakukan sosialisasi di 5 pintu perlintasan kereta api.
Di antaranya di Kiara Condong, Laswi, Cikudapateuh, Andir, dan Cimindi.
Selama saya berada di pintu perlintasan kereta api ini memang tidak melihat adanya pengendara yang berusaha menerobos karena memang tidak ada celah atau jalan untuk bisa diterobos.
Kendati begitu, titik ini masih dipilih oleh komunitas Edanspur Indonesia untuk melakukan sosialisasi.
Karena memang masih ada beberapa pengendara yang berusaha.
Menerobos perlintasan kereta api ini.
PT Kereta Api Indonesia Daop 2 Bandung mencatat sepanjang tahun 2021 ada 63 pelanggaran di perlintasan kereta api di daerah operasi 2 Bandung.
Total 9 orang meninggal dunia dan 4 orang luka berat karena melanggar pintu perlintasan kereta api.
Menempatkan istilahnya membuat kita rambu, memasang concrete barrier. Yang keduanya yang tidak terlihat, memberikan edukasi seperti.
Ada Cepur kolaborasi dengan Posuska kereta api, dari Dishub sendiri, dengan komunitas, dengan kepolisian, Kanit Kamsel, memberikan edukasi kepada warganya.
Masyarakat diimbau untuk berhenti dan tidak melintasi rel kereta api ketika sinyal sudah mulai berbunyi dan palang pintu mulai ditutup.
Tim Liputan CNN Indonesia.